Iya, lebih deg-degan lagi.
Ikut gue yuk.
Mau ke mana, Bang?
Ada, udah deh ikut ya. Ayo.
Mau ke mana, Bang?
Lo mau ketinggalan momen kayak gini?
Gak mau, ini mah lebih seru dari layar tancap.
Gua sudah mulai lupa.
Mulai tua gue rupanya.
Udah pulang ini hari?
Tolong lu cariin sertifikat tanah gua yang hilang.
Ntar kalau lu ketemuin.
Gua kasih tanah di Cinere.
Terserah buat lu, ya.
Lu mau apain terserah.
Kalau masalah nyari dong mah kecil.
Nah, itu dia tuh.
Shelby pamit dulu ke salon ya.
Eh, gini hari lu baru mau ke salon?
Tadi udah ke salon, Be.
Tapi ada yang ketinggalan jadi balik lagi.
Ada apaan sih, Be?
Tumben-tumbenan ngumpulin kita di mari.
Mau bagi warisan lagi ya?
Siapa yang ambil sertifikat tanah gua yang ada di lemari gue?
Sertifikat tanah yang mana, Be?
Sertifikat tanah yang mau gue wakafin itu.
Hilang, gak ada.
Kan semua sertifikat tanah Babe yang pegang.
Babe lupa kali naruhnya di mana.
Kalau sertifikat itu sampai hilang, diambil tuyul, itu yang berbahaya.
Emangnya tuyul doyan, Be?
Doyan, Jun.
Tuyul yang matanya blok.
Cul botak paling.
Padang matanya belum cuma.
Hah? Empok bisa aja.
Lu apaan sih, John? Udah.
Kalau sampai besok sertifikat tanah itu kagak kembali ke lemari gue.
Iya be, bener.
Ntar polisinya kalau datang suruh bawa botol, Be.
Bakal nangkep tuyul.
Babe, kalau ada polisi tuh ditangkap ya, Be?
Cuman lo dimasukin ruangan kecil yang ada jerujinya.
Penjara, Cing.
Lo orang setuju?
Lu orang setuju?
Setuju nggak setuju, be.
Setuju tuh?

Aduh, Jun, emangnya kenapa sih kalau ada polisi?
Bukan begitu, Bang. Polisinya datang.
Ke sini.
Maaf, kami bukan mau makan.
Aduh, tuh kan bener.
Maaf Pak Polisi, tapi saya bukan Mardani.
Kami sedang mencari Pak Asmawi. Bapak kenal?
Kalau Asmawi mah bukan kenal lagi, Pak.
Yang rumahnya di Jalan Rambutan nomor 4 kan, Pak?
Iya, bener. Tadi orangnya baru aja dari mari.
Rumahnya di mana, Pak?
Bapak nanti lurus aja jalan ke sana.
Kira-kira 100 meter nanti Bapak ketemu pertigaan tuh.
Terus Bapak ambil ke kanan.
Nanti nggak jauh, rumahnya sebelah kanan.
Catnya warna merah.
Terima kasih, Pak. Maaf, dengan Bapak siapa?
Tadi katanya bukan Mardani.
Tadi, Pak.
Baik, Pak, permisi, Pak.
Aduh. Pegang deh. Ayo lebih.
eh pegang dia
Sel.
Ikut gue yuk.
Mau ke mana, Bang?
Ada, udah deh ikut ya. Ayo.
Mau ke mana, Bang?
Mawi tangkap polisi nih.
Lo mau ketinggalan momen kayak gini?
Gak mau ini mah.
Lebih seru dari layar tancap.
Bang, mobil polisinya masih ada dong, Bang.
Berarti Mawi ada di dalam.
Kena azab Allah lo sekarang.
Gini-gini juga doa gue masih denger sama Allah.
Nih, orang-orang berkumpul di sini.
Ngelihat kalau Mawi akan digeret sama polisi.
Semua warga kita di sini.
Bang, bininya tuh bang lewat bang.
Roman-romannya lo belum dengar kabar ya, Non?
Laki ayah kenapa?
Tadi kita berdua ngeliat laki lo dibawa sama polisi.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, Non.
Ngapain juga sih kita bohongin lu?
Lo gak ada gunanya.
Ayah bingung.
Ayo, ayo, ayo telepon dulu.
Ayo telepon dulu.
Ya Allah, kagak aktif HP-nya, Bang.
Udah, Non, lu jangan panik.
Bagaimana kagak panik?
Ya udah. Yang jelas kita berdua ke sini.
Mau turut prihatin aja, ya.
Iya deh, ayo masuk dulu ya.
Non, satu hal lagi.
Kalau ada apa-apa, jangan ragu.
Iya deh bang, makasih ya. Assalamualaikum.
Aduh, ya.
Bang, lo beneran mau bantuin?
Lu masih percaya sama muka gue?
Mawi tangkep polisi.
Yang bener lu.
Ada bukti otentiknya nih.
kalau gitu gue ke rumah ainul deh sekarang
Heran sama Babe kasih makan apa sih sama si Mawi?
Sampai segitu perhatiannya.
Kok HP ayah mati ya, Bu?
Perasaan semalam baterainya penuh.
Ibu juga bingung.
Taksinya datang, Bu.
waalaikumsalam pak haji
Nun, bener Nun.
Ayahnya si Alia dibawa ke polisi?
Ayah juga bingung.
Belum tahu masalahnya apa.
Handphonenya belum nyambung.
nggak tahu apa apa